Masih dari kabar dunia pendidikan.
Kabar mengejutkan muncul dari dunia pendidikan Kota Blitar.
Dinas Pendidikan Daerah Kota Blitar di tahun ajaran baru ini.
Menghimbau keras pihak sekolah untuk tak memberikan pekerjaan rumah kepada siswanya.
Himbauan yang akan dipertegas dengan surat edaran ini.
Mendapat reaksi beragam dari siswa dan guru sekolah.
Kebijakan yang cukup mengejutkan ini muncul dari Dinas Pendidikan Daerah Kota Blitar.
Mereka mengimbau agar guru tidak memberikan pekerjaan rumah kepada siswa.
Larangan ini bertujuan agar siswa bisa mendalami pendidikan karakter di keluarga dan masyarakat.
Sehingga anak-anak kita harapannya otaknya bagus, gitu ya, hatinya, ketakwaannya, keimanannya bagus, fisiknya kuat.
Nah, kalau anak-anak kita seperti itu, insya Allah dalam jangka 20-30 tahun yang akan datang.
Kira-kira kita sudah bisa kelihatan hasilnya.
Menanggapi larangan ini,
Pro kontra muncul di antara pelajar sekota Blitar.
Saya setuju aja sih, karena waktu untuk belajarnya di rumah menjadi lebih banyak.
Tapi saya juga ada tidak setujunya karena ketika tidak ada PR.
Diberikannya PR, siswa biasanya tidak bisa mempelajari pelajaran itu lagi.
Kayak udah malas gitu buat belajar lagi.
Sementara salah satu pejabat sekolah di Kota Blitar menyatakan.
Pihaknya hingga kini belum menerima edaran.
Resmi terkait larangan ini.
Selama ada suratnya dari dinas, kita laksanakan.
Ya, kita untuk menambah materi atau mengembangkan itu agak sulit.
Dinas Pendidikan Kota Blitar berdalih jika memberi pekerjaan rumah ke siswa dinilai kurang efektif.
Ke depannya, para siswa diharapkan memiliki banyak waktu belajar di lingkungan keluarga dan masyarakat.
Dalam membentuk karakter mereka.
Yosibio Novianto, Blitar.